Kreativitas membuat Saiful, seorang perajin bambu dan rotan di wilayah Gunung Sari, Kabupaten Lombok Barat, Nusa Tenggara Barat, sukses mendapatkan cuan.
Berbekal ketekunan dan keuletan, ia mengombinasi potongan-potongan bambu untuk dijadikan lampion beraneka model bernilai jual tinggi.
Saiful telah menekuni seni menganyam bambu dan rotan turun-temurun dari orang tuanya.
Saat ini lampion-lampion kreasinya itu banyak ditemukan di sejumlah hotel di wilayah Lombok.
Bahkan beberapa model lampion mendapat pesanan dari luar negeri.
Kap lampu di anyaman rotan. Bahannya rotan, bambu, sama pipa.
Luar negeri ada nggak pesanan biasanya?
Saat ini dari hasil kreasinya itu, Saiful bisa mendapatkan cuan antara 1,5 sampai 2 juta rupiah per bulannya.
Namun berbeda bila kondisi sedang ramai.
Penghasilannya bisa bertambah banyak.
Seiring pesanan dari berbagai pihak.
Nah, bagi para pecinta durian tentu tidak ada yang bisa menolak kenikmatan buah berduri ini ya.
Kali ini mari kita tengok durian khas Pulau Bintan yang mulai ramai dijual.
Salah satunya di Jalan Bakar Batu, Tanjung Pinang,
Ada berbagai jenis, mulai dari durian tembaga super, tembaga susu, mentega, dan durian pahit.
Menurut pedagang bernama Ali, durian yang paling laris dan yang paling dicari pembeli.
Yakni durian tembaga super.
Karena isinya tebal, rasanya legit, manis, dan sedikit pahit.
Setiap musim durian tuh memang sering.
Cari tembaganya mantap.
Tembaga super, Bang.
Rasanya mantap sih, Bang.
Rasanya enak ya?
Untuk harga durian bervariasi.
Mulai dari Rp80.000 hingga Rp200.000 per kilogramnya untuk durian tembaga super.
Ali menyebut dalam sehari ia bisa menjual 300 hingga 400 kg durian.
Tim Liputan CNN Indonesia.